Seneng banget ya hari ini.
Oh yaudah Mirna, Pak Riza, tolong taruh kadonya di kamar Rena ya.
Gemoy. Ma, aku mau buka kado. Ya udah, mau buka kado. Tapi harus mandi dulu ya. Ini.
Kan udah sore. Yaudah Ma, aku ke kamar Rena dulu ya.
Ini tangis bahagia.
jangan nangis ya
Saya nggak henti-hentinya memohon sama Allah.
Agar saat saya ceritakan semuanya.
Semuanya akan tetap seperti ini.
Saya benar-benar takut kehilangan kamu dan.
Papa datangnya ke perayaan ulang tahun Rena di sekolah pagi ini. Rena.
Pasti senang banget kalau papa dan mama datang.
Dari siapa, Pa?
Kok kamu senyum-senyum gitu mukanya?
Andin yang chat ma.
Dia ngasih tahu.
Ini kan ulang tahunnya Rena.
Dibikin acara di sekolahnya Rena.
Kita diundang, bisa kan?
Kita ke sana sekarang?
Ya, kita siap-siap ya.
Anak-anak, kalian tahu tidak kenapa hari ini Rena memakai gaun yang cantik ini?
Ya, karena hari ini adalah hari ulang tahun Rena.
Ayo semuanya ucapkan selamat ke Rena.
Selamat ulang tahun, Reina.
Kalian sudah siapkan kadonya kan untuk Rena?
Kalau gitu kalian boleh maju ke depan kasih kadonya ke Rena ya.
Ayo dimulai dari tadi ya, yuk.
Selamat ulang tahun, Reina.
Miss bantu taruh.
Ya.
Selanjutnya.
selamat ulang tahun rena
Umur dan sehat selalu ya.
Selamat ulang tahun, Rena.
Selamat ulang tahun, Rena.
Sini Miss bantu.
Rena, Miss juga punya kado buat kamu loh.
Selamat ulang tahun, Rena.
Kadonya Miss taruh di meja.
Nah, karena hari ini Rena ulang tahun, Rena mau merayakannya bersama kita semua.
Jadi sekarang kita semuanya ke aula ya.
Wah, bagus banget pesta ulang tahun kamu, Reina.
Ya, aku juga mau.
Pesta ulang tahun aku.
Selamat ulang tahun, Rena.
Semoga kamu tambah cantik dan pinter.
Ini kado buat kamu.
Selamat ulang tahun, Ren.
Selamat ulang tahun, Rena.
Ini kado dari aku.
Makasih ya kalian udah datang ke pesta ulang tahun aku.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Opa. Pa.
Aduh, aduh, ini yang ulang tahun cantik sekali.
Opa doakan semoga Rena tambah besar, tambah pinter, tambah cantik, jadi anak yang soleh.
Aduh, satu lagi, satu lagi. Celepok.
Semua udah sama opa ya.
Ini sekarang Oma bawain kado buat Rena.
Bisa nggak? Kasih Incus aja.
Makasih Oma, makasih Opa.
Selamat siang dan selamat datang untuk semuanya.
Silakan semuanya duduk. Silakan, silakan.
Dan untuk Pak Al dan Bu Andin, silahkan maju ke depan.
Sekarang mari kita nyanyikan selamat ulang tahun untuk Rena Putri Alfari sama-sama ya.
Birthday to you.
Sekarang Papa dan Mama cium Rena yang lama ya.
Hitung ya. 1, 2, 3.
Wah, seru banget ya hari ini.
Mau buka kado?
Tapi harus mandi dulu ya.
Ini kan udah sore.
Yaudah, Ma, aku ke kamar Rena dulu ya.
Mas, mas.